Oke, tidak ada deal katanya, belum ada deal.
Dan tidak dibicarakan deal apa pun atau proposal apa pun ketika pertemuan di MRT.
Bang Andre jangan menyelak dulu, itu sudah fix.
Kemudian Pak Amin Rais tadi dengan narasi depan, belakang, dan tengah tadi yang dianalisa Bang Ali Mokhtar Ngabali.
Itu juga cukup clear kita melihat perkembangannya.
Tapi dalam perkembangan 1-2 minggu terakhir, beberapa hari terakhir terakhir ini ada proposal katanya dari kubu oposisi.
Kalau ingin bergandengan tangan dalam sebuah format koalisi baru, rukun, rekonsiliasi, tidak ada gejolak baru di masyarakat.
Pulangkanlah salah satu tokoh kami yang ada di Arab Saudi, yaitu Habib Rizik Syihab.
Ada, ini bukan Bang Andre kebetulan yang berbicara, tapi koordinator jurubicara.
Apa namanya Prabowo Sandi, kita lihat Daniel Anzar Simanjuntak di belakang kita.
Ya, apakah ini nanti Bang Andre bisa komentari.
Apakah sudah? Oke.
Saya bacakan ya, ini pandangan pribadi saya, bila narasi rekonsiliasi politik mau digunakan, agaknya yang paling tepat diberi kesempatan kepada Habib Rizieq kembali di Indonesia.
Stop upaya kriminalisasi, semuanya saling memaafkan.
Kita bangun toleransi yang otentik, stop narasi-narasi stigmatisasi, radikalis, dan lain-lain.
Jadi kalau ingin rekonsiliasi politik mau digunakan, agaknya paling tepat beri kesempatan kepada Rizik.
Beri kesempatan kepada Rizik.
Shihab untuk kembali ke Indonesia.
Sebelum Anda komentari dari kekuasaan, kita dengarkan Ketua FPI yang baru berbicara mengenai hal ini.
Sangat ingin kembali ke Indonesia.
Dan sudah berkali-kali ingin untuk pulang.
Nah, cuman memang permasalahannya.
Bukan masalah ingin pulang atau tidak.
Tapi Habib Rizieq ini dicekal.
Jadi memang dia tidak diizinkan untuk keluar dari Saudi.
Tentu ya kita melobi khususnya pihak-pihak terkait, pemerintah Indonesia.
Kita minta supaya pemerintah Indonesia memulangkan Habib Rizieq.
Nggak boleh keluar, nggak boleh pulang ke negerinya, ini ada apa?
Nah, sedangkan yang kita tahu.
Pemerintah Saudi nggak pernah punya kepentingan dengan Habib Rizieq.
Jadi siapa yang punya kepentingan supaya Habib Rizieq tidak kembali ke Indonesia?
Satu-satunya yang memungkinkan adalah ya pemerintah Indonesia.
Cabut cekalnya, minta untuk cabut kembali cekalnya supaya bisa pulang.
Kalau Habib Rizieq saja masih bisa dikerjai seperti itu.
Bagaimana orang Indonesia yang lain yang di luar negeri?
Bukti dari pencekalan ya saya bagaimana ya bilangnya ya.
Saya dikasih lihat langsung. Saya dikasih lihat langsung oleh Habib Rizieq.
Jadi begitu Habib Rizieq keluar.
Namanya ada tulisan di imigrasi saat mau keluar negeri dari Saudi.
Itu tertulis mamnu khuruj, mamnu safar.
Artinya dilarang keluar.
Otomatis Habib Rizieq tidak bisa untuk melanjutkan perjalanan ke luar negeri.
Enak betul kalau misalnya dibilang itu.
Ya betul aja kalau yang ngomong.
Orang nggak punya penjelasan soal ini atau nggak mengerti soal ini.
Atau pura-pura bodoh.
Ya, seperti yang dilakukan oleh beberapa oknum sekarang ini.
Ada Moeldoko, juga Puan Maharani, ya.
Moeldoko melecehkan betul.
Anda punya uang berapa? Mau pulangin Habib Rizieq?
Uang Anda nggak laku untuk Habib Rizieq.
Ada empat kata kunci kalau tidak salah: dicekal, dikerjai, Muldoko, dan dilecehkan.
Itu sebelum Anda komentar, kita dengarkan dulu komentar kepala staf kepresidenan.

Soal ini. Tidak diakomodasi syarat yang memulangkan Habib Rizieq, Pak.
Siapa yang pergi, siapa yang mulangin?
Pergi sendiri, pulangin gimana sih?
Pergi-pergi sendiri kok, kita ribet memulangin.
Jadi baiknya pulang sendiri aja Pak ya?
Iya, pulang sendiri aja, nggak beli tiket baru gue beli.

Nggak sih Pak dari pemerintah Pak ketika Habib Rizieq balik ke Indonesia akan
Tidak diproses hukum lagi, ada jaminan itu nggak dari pemerintah? Ya.
Saya tidak tepat menjawab itu ya, mungkin Kapolri.
Bang Ali, betulkah pemerintah Republik Indonesia mencekal, mengerjai,
Jenderal Muldoko dianggap melecehkan.
Wah, ini ada Nasutionnya.
Jadi kalau Lubis itu Mar Ipar Marlai.
Jadi maksud saya begini.
Ini Sabri ini tidak mengerti barangkali ya.
Nggak tahu, saya tidak mengerti juga kerangka berpikirnya kayak apa, saya tidak mengerti.
Ente minta tolong ke pemerintah, kemudian maksud saya kan begini.
Tapi Habib Rizieq itu menggoblok-goblokin, mentolol-tololin loh pemerintah itu.
Dengan segala macam narasi dan diksi.
Maksud saya dalam situasi yang begini udah tenang.
Nggak usah ente banyak berkomentar yang bisa nanti membuat orang itu antipati.
Suasana kan sudah teduh.
Kalau diputar semua vlog-vlog Rizik Sihab itu.
La haula wala quwata illa billah.
Saya tidak tahu rasul dan nabi mana, kitab dan hadis mana yang mereka pakai dalam menuntun beragama Islam ini.
Maka selalu narasi yang saya pakai itu adalah.

Keharmonisan, jaga suasana batin orang-orang Katolik, Protestan, Hindu.
Buddha, Konghucu dan lain-lain.
Umat Islam juga.
Ini kan imam besar.
Pertanyaan saya satu.
Kalau Muldoko itu sebagai orang Islam, sebagai umat menawarkan mungkin untuk harus pulang.
Menyiapkan tiketnya, apa yang salah?
Itu melecehkan kan seperti kata Gimana?
Ya kan ini kan imam besar nih.
Muldoko seorang Muldoko.
Kepala staf, mantan panglima, jenderal bintang 4.
Kalau dia menyiapkan tiket, nanti deh gue urus, gue ongkosin.
Di mana salahnya?
Itu bukan pelecehan.
Loh, orang dia udah.
Terima sambut ini.
Alhamdulillah, terima kasih Pak Muldoko.
Kalau Bapak benar-benar atau ikhlas mau menyiapkan anggaran untuk pulang sekaligus.
Kan kita ini pemimpin umat, Pak.
Pemimpin organisasi Islam.
Bagaimana dengan narasi tadi?
Bahwa pemerintah Indonesia.
Clear sekali datanya katanya.
Pemerintah Indonesia meminta untuk mencekal otoritas. Ini
Andre berkali-kali saya tunjuk-tunjuk, saya bilang.
Kalau dia sudah dapat suratnya, langsung buat vlognya.
Saya telah mendapatkan surat.
Wa natal hada al-mamlakati Saudiyatil Arabiyah.
Ada surat dari kerajaan Saudi Arabia.
Melarang saya Muhammad Rizik Sihab keluar.
Supaya satu rakyat Indonesia tahu bahwa.
Pemerintah Republik Indonesia ini kriminalisasi lagi antum.
Jadi Anda nggak percaya?
Iyalah, saya nggak percaya.
Mana ada urusan apa?
Oke. Boleh saya.
Suasana sudah teduh.
Jangan bikin lagi kita menggunakan gaspol.
Karena itu bisa terjadi.
Ini bisa mengganggu rekonsiliasi.
Pak, ini mudah mudahan dia masuk Komisi 1 DPR RI.
Saya 5 tahun di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Di Komisi Luar Negeri.
Tidak ada satu negara di mana pun yang punya intervensi bisa masuk ke negara lain dalam memberikan kebijakan.
Bahwa Rizik punya urusan permasalahan dengan pemerintah kerajaan Saudi Arabia.
Saya pernah mengurus rakyat Indonesia di Filipina Selatan.
Saya sedang mengurus pemulangan rakyat Indonesia di Cina, di Jepang, bahkan di Saudi Arabia.
Narasi inilah yang menurut saya.
Dalam situasi tenang dan teduh ini.
Pakailah pikiran yang tenang.
Kan sudah tidak ada lagi kamret cebong-cebong lagi.
Jangan lagi pakai pilihan pilihan kata yang membuat orang itu bisa tersinggung dan marah.
Jadi tidak benar pemerintah Indonesia mencekal, Mengerjai. 1000% tidak benar.
Itu adalah fitnah.
Itu adalah fitnah dan pembohongan luar biasa.
Karena semua dialamatkan kepada pemerintah.
Pemerintah itu siapa?
Pemerintah itu ada pimpinannya namanya presiden.
Bang Andre. Saya rasa kita tidak perlu berdebat memanaskan situasi lagi.
Bang Ali seharusnya.
Kasih tahu.
Kasih tahu dong sama Sabri.
Sebagai pemerintah juga tidak Nggak bisa.
Kalau semakin ada tuduhan.
Kalau semua tuduhan itu kepada pemerintah.
Saya akan berhadapan dengan siapa pun.
Boleh gantian kita, Bang.

Saya kasih kesempatan.
Kesempatan bicara banyak, saya masih diam gitu loh.
saya masih diam
Sudah guyup.
Saya tentu berharap.
Pasca Indonesia guyup.
Pasca pertemuan Pak Jokowi dan Pak Prabowo. Dan.
Akan bertemu untuk kedua dan ketiga kali.
Ada rencana pertemuan.
Harapan kita dalam pertemuan pertemuan ini.
Seluruh residu yang masih ada.
Akibat kontestasi bisa selesai.
Banyak ulama lain dan tokoh lain.
Dan juga relawan yang lain.
Ini seberapa penting menjadi residu?
Kita kan mau Islam.
Harapan kita kalau rekonsiliasi ini selesai.
Islah ini terjadi.
Tentu tidak ada yang merasa dendam satu sama lain.
Tidak ada lagi yang baperan.
Kita sama-sama bergandengan membangun bangsa.
Baik di dalam pemerintah.
ada yang di dalam pemerintah
Maupun ada yang di luar pemerintah.
Problemnya kalau misalnya pemerintah berhasil.
Atau Habib Rizik bisa datang kembali pulang ke Indonesia.
Seberapa menjadi apa namanya jalan tol.
Memperlancar rekonsiliasi dan keguyupan bangsa.
ke kehidupan bangsa
Ketenangan bangsa.
Faktor Rizik ini seberapa mempengaruhi?
Rekonsiliasi di elit dan di
Masih brand ulama-ulama lagi.
Saya enggak, kita bicara mengenai Rizik dulu.
Iya, salah satunya Habib Rizik.
Jadi memang Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Tidak spesifik membicarakan Habib Rizik. Ya.
Tidak bicara Habib Rizik karena memang waktu tidak ada.
Tapi tentu kita akan mendorong.
Bagaimana kasus Habib Rizik dan ulama dan tokoh.
Dengan relawan kami itu akan bisa selesai.
Kami yakin kalau kita bertemu ya.
Dua tokoh ini bertemu.
Pak Jokowi dan Pak Prabowo bertemu.
Lalu komunikasinya lancar.
Tentu setiap masalah yang ada.
Itu bisa kita selesaikan.
Tanpa perlu Bang Ali marah-marah lagi.
Anda percaya bahwa pemerintah Indonesia.
Menghalangi Rizik Sihab untuk bisa datang ke sini, Bang Andi.
Kalau menurut informasi yang kita dapatkan.
Versi dari teman teman FPI.
Ada portal yang menghalangi.
Tapi di satu sisi pemerintah bersikeras.
Bahwa mereka tidak menghalangi.
Nah, saya ingin.
Komunikasi Habib Rizik dengan BPN kan selama ini.
Lancar sekali, bagus sekali.
Pasti kan ada informasi.
Informasi dari Habib kan ada portal.
Tidak ada portal.
Kan itu yang kita dengarkan.
Saya tidak ingin masuk di perdebatan mereka. Karena kita sebentar, Bang.
Karena kita sudah maju selangkah di depan.
Nah, menurut saya.
Kita hentikan perdebatan Ban Wali.
Kita hentikan perdebatan Kiai Sobri.
Kita ke depan.
Bagaimana masalah Habib selesai.
Ulama yang lain selesai.
Kita bisa guyup kembali.
Pemerintah Pak Jokowi bisa membangun.
Yang di luar pemerintah pun bisa mengawasi secara konstruktif.
Kalau masalah Rizik selesai.
Maka masalah ke depan akan jauh lebih mudah, lebih selesai.
Kalau ini kan proses hukum biasa.
Proses hukum biasa.
Kalau Habib Rizik itu punya masalah dengan kerajaan Saudi Arabia.
Selesainya di sana.
Nanti kalau tidak bisa.
Itu di dalam Konvensi Jenewa.
Tahun 68 itu.
Setelah masuk DPR baru ngerti.
Sekarang belum bisa.
Saya sudah pernah di Komisi 1.
Maksudnya di Konvensi Jenewa tahun 68 itu.
Untuk dan atas nama negara.
Itu bisa melakukan hal hal apa.
Persoalannya adalah memang.
Apakah ini menyangkut pelanggaran pribadi?
Habib Rizik atau tidak.
Itu dulu persoalannya.
Kan dari awal.
Saya sudah bilang.
Kalau bisa dapatkan itu surat yang tadi ditunjuk oleh Ketua Umum FPI.
Yang namanya Sabri tadi.
Sobri tadi, Lubis.
Kalau dia bisa kasih tahu.
Foto aja kirim ke saya deh.
Nggak usah ke mana-mana.
Karena saya sudah bicara dengan Menteri Luar Negeri.
Saya sudah bicara dengan Menteri Hukum dan HAM.
Dengan kita punya duta besar di Saudi Arabia.
Dengan duta besar Arab Saudi di sini pun.
Kami pun bersedia.
Agar semua pilihan-pilihan kata itu.
Jangan lagi dialamatkan kepada pemerintah.
Karena pemerintah Indonesia.
Baik polisi, BIN, hukum dan HAM.
Menteri Luar Negeri.
Bahkan sampai Presiden Jokowi.
Tidak ada urusannya dengan negara orang. Gitu.
Kenapa mesti mereka mengalamatkan terus kepada pemerintah?
Kenapa jadi alamatnya pemerintah?
Kenapa alamatnya pemerintah kenapa dibuka saat ini?
Dan kenapa di saat setelah pertemuan antara Presiden Jokowi dengan Prabowo?
Kami akan segera kembali.
Pertanyaan saya dan pertanyaan publik.
Saya lupa tadi pertanyaan apa.
Kenapa baru sekarang? Kenapa baru saat ini dikeluarkan?
Kenapa ketika pertemuan Jokowi dan Prabowo sudah berlangsung dan
Semangat rekonsiliasi bahkan dari orang segalak Andre Rosiade.
Itu mengemuka dan menjulur-julur ke mana-mana.
Apa yang maksudnya galak?
Jawaban yang pertama itu.
Memberikan gambaran kepada publik seluruh Indonesia.
Yang pertama kali setelah orang habis menusuk pada tanggal 17 April kemarin itu.
Itu namanya adalah Insinyur Haji Joko Widodo.
Meminta untuk apa?
Meminta untuk bertemu.
Meminta untuk orang duduk.
Memberikan suasana tuduh.
Karena tadi Andre ada bilang.
Bertemunya dua hati orang-orang beriman itu akan mendatangkan banyak manfaat dan kebaikan. Oke.
Membicarakan masalah-masalah tentang kebangsaan.
Itu poin penting.
Apa sekarang?
Tanya dong sama Habib.
Kalau hari ini ente terganggu dan ente masalah.
Nggak usah ente salahkan orang lain.
Kalau ada masalah itu.
Bang, seberapa mewakili
Ini suara pribadi Habib Rizik dengan teman teman di FPI saja?
Atau ini suara rakyat oposisi?
Masyarakat oposisi sebenarnya.
Ini persoalan Habib Rizik bahwa ada selama ini penghalangan dari negara.
Dikerjain kalau tadi bahasanya.
Saya di portal begini.
Orang dengan sangat gampang bisa menyampaikan sebuah message itu kepada publik.
Seperti biasalah yang Habib Rizieq dengan gagah berani itu loh.
Membuat vlog itu.
Kalau dari awal ini sejak bulan Juli kalau saya tidak salah ingat.
Pada waktu pertama kali tanggal 11 Juli datang ke Malaysia pada waktu itu bermasalah.
Tiga kali tanggal 12, kemudian tanggal berapa lagi kalau saya tidak salah ingat.
Kenapa pada waktu itu tidak segera membuat dilakukan?
Ada urusan apa disembunyikan ini?
Supaya kita tahu kalau dia bisa buka, bukannya di mana.
Siapa, instansi mana, kementerian mana, lembaga mana.
Atau orang mana yang membuat beliau terhalang?
Pak Prabowo memperjuangkan nggak selama ini?
Habib Rizik untuk bisa membantu Habib Rizik?
Katanya tadi ada portal, portalnya coba dibuka nggak Pak Prabowo?
Kan disampaikan Bang Ali, dengan bertemunya dua tokoh ini.
Akan membuka ruang pembicaraan penyelesaian semua masalah.
Termasuk masalah Habib Rizik.
ya jangan lagi sabri kasih tahu dong sabri
Jadi maksud saya Bang Ali tidak usah tensi tinggi terus.
Abang sebagai tenaga ahli KSP harus meniru Presiden Jokowi, Bang.
Tidak ada. Semua narasi-narasi yang penuh dengan fitnah, prasangka, buruk sangka itu harus diperbaiki.
Ini tidak memahami maunya Pak Jokowi ini.
Pak Jokowi mau semangat rekonsiliasi, Bang Ali memprovokasi terus.
Saya bertanggung jawab atas pernyataan ini.
Karena semua tuduhan, cacian, dan makian itu dialamatkan kepada pemerintah.
Notabene sekinya adalah Presiden Joko Widodo.
Dan itu saya keberatan.
Seberapa mengganggu abang sebagai orang bagian dari pemerintah?
Iya, karena saya melihat hari-hari. Rekonsiliasi. Karena
Saya melihat hari-hari, Bud, bagaimana pelaksanaan kebijakan pemerintahan itu dilakukan.
Saya hadir dalam ratas, saya hadir dalam perbincangan dengan senior-senior itu.
Dan karena itu saya harus sampaikan kepada publik Indonesia bahwa semua tuduhan bilang bahwa pemerintah menghalangi kepulangan.
Mencekal kepulangannya Habib Rizieq itu adalah fitnah dan kebohongan.
Ini mengganggu proses rekonsiliasi.
Saya mau katakan bahwa tidak ada.
Karena ini kalau ada menyangkut dengan persoalan hukum dan pidana terkait dengan yang belum terselesaikan dengan Rizik Sihab, itu urusannya.
Jadi ini tidak jadi akan kasus Rizik Sihab, kepulangan Rizik Sihab tidak akan menjadi barter politik, tidak akan jadi bargain politik.
Sudah pasti itu.
Atau bisa jadi hengki pengki bagian dari.
Jangan sampai ada juga orang mengatakan bahwa.
Pertemuan beliau berdua itu adalah ada barter politik.
Sejak awal saya sudah bilang dan saya ingin mengatakan bahwa tidak ada barter politik.
Termasuk soal Rizik.
Termasuk soal Rizik.
Bahwa ada itu menjadi bagian dari tanggung jawab negara untuk mengurus pemulangannya.
Karena tadi kan dibilang, ente cacimaki, ente mentolol-tololin, mengkambing-kambingkan pemerintah dan Jokowi.
Tapi Jokowi melalui kantor staf presiden dan saya bilang.
Kalau kalian tidak bisa mengurus, saya Ali Mukhtar bisa melakukan itu.
Supaya tahu rakyat tahu bahwa di mana kebenaran itu bisa terjadi.
Bisa mengganggu proses rujuk katanya. Saya rasa Bang Ali juga harus lebih bijak.
Tidak usah mengeluarkan pernyataan pernyataan yang kita sudah maju ke depan.
Udah, udah.
Kita sudah Kita maju ke depan, kita sudah guyup, cebong kampret sudah selesai. Sudah benar itu.
Kita menatap masa depan, dua tokoh sudah bertemu, berarti ini pintu masuk.
Menyelesaikan hal yang belum terselesaikan termasuk Habib Rizik.
Saya rasa semua pihak masih mari kita menahan diri, tidak usah mengeluarkan komentar-komentar.
baru sekarang ngomong begitu kemarin kemarin habis habisan kita dikerjain
Tapi tidak apa-apa, ini juga namanya dia baru belajar berpolitik.
Bukan. Kita harus menghargai.
Saat kompetisi selesai, kompetisi itu selesai, final dan mengikat kompetisi itu MK.
Setelah kompetisi selesai, tentu kita harus bergandengan tangan. Itulah Indonesia.
Karena pemilu ini sekali 5 tahun, Bang Ali.
Sekali 5 tahun kita saling challenge.
Kita dalam arti kata berkompetisi, setelah selesai kompetisi kita harus bergandengan tangan lagi.
Tidak mungkin kompetisi itu sudah selesai kita ribut terus. Itu aturannya, SOP-nya seperti itu. Nah,
Kompetisi sudah selesai, tentu kita harus bicara.
Nah, Pak Prabowo sebagai patriot dan negarawan, beliau bertemu dengan Pak Jokowi dengan tujuan Indonesia menjadi.
Indonesia guyup, Presiden Jokowi ketemu Pak Prabowo, pintu. Sekali lagi, pintu masuk untuk menyelesaikan seluruh residu permasalahan yang masih ada.
Termasuk Habib Rizik.
Saya minta Anda menilai dari perspektif oposisi selama ini, apakah Anda lihat negara selama ini agak kurang adil, agak kurang bijak terhadap Rizik?
Dari segi kasusnya, dari segi perlakuannya.
Dia ngomong sembarang, saya sikat dia.
saya mau kasih tahu dari awal
Diancam dulu. Jangan diancam dulu. Ini udah cara-cara baru, belum apa-apa udah ngancam.
Karena kan tadi sudah bilang. Katanya ancaman-ancaman.
Kalau dia muncul lagi mengemuka, maka nanti narasi-narasi cebong kampret lagi muncul.
Karena itu kan tadi sudah awal itu.
Jadi mau saya bilang bahwa kalau itu pilihan kata yang benar dalam rangka penyelesaiannya.
Dengar, dengar baik-baik.
Saya tidak ada cerita.
Jawa Orba di
Saya tidak ada cerita apa saja yang terkait dengan tuduhan dan fitnah.
Yang dialamatkan kepada pemerintah yang saya lihat dengan nyata-nyata itu tidak terjadi pada apa yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Saya sudah bilang saya akan berhadapan dengan siapa.
Tapi suara oposisi suasananya seperti yang dikatakan tadi nggak?
Ada ketidakadilan, ada penghalangan.
Yang begini sudah nggak ada lagi oposisi, Bud. Nggak, karena ini kan bagian dari part of negosiasi.

Kita harus akui dalam penegakan hukum ya yang kita rasakan kemarin-kemarin memang ada rasa ketidakadilan.
Orang-orang yang dekat dengan pendukung presiden kalau kita laporkan terkesan aman.
Tapi yang berseberangan dengan presiden cepat proses.
Itu mau tidak mau kita rasakan.
Tapi sudahlah, sekarang kompetisi sudah selesai.
Ini penting nih, Bud.
Saya tidak ingin merusak suasana guyup.
Kita, Pak Prabowo mengambil resiko.
Pak Prabowo ini mengambil risiko ya.
Difitnah, Pak Prabowo difitnah.
Partai Gerindra difitnah.
Anda juga dibully.
Saya juga dibully, difitnah.
karena bertemu dengan pak prabowo
bertemu pak jokowi itu
Demi kepentingan bahasa.
Kami ini 10 tahun di luar pemerintah.
Di partai ini yang tahan di luar pemerintah.
Ditawari oleh menteri itu Gerindra namanya.
Bukan baru kemarin jadi oposisi.
Kami 10 tahun jadi oposisi sejak berdirinya Partai Gerindra.
Jadi pertemuan dengan Pak Prabowo dan Pak Jokowi bukan karena iming-iming jabatan.
Tapi karena Indonesia.
Karena merah putih.
Karena Garuda Pancasila.
Kita ingin Indonesia guyup.
Saya ingin sampaikan pesan ini.
Ini buat netizen yang membuli.
Apalagi kita tahu ada netizen juga dari partai tertentu.
Kamera dong.
Ada netizen partai tertentu yang juga kerjanya membuli saya.
Partai mana tuh?
Ada yang takut.
Mungkin Partainya kodenya apa partainya?
Takut dia, jagoannya.
Nggak ada kebagian jatah menteri.
oke dapat panggung dua ribu dua puluh empat
Padahal bicara kami, Pak Prabowo dan Pak Jokowi bukan bagi-bagi jabatan.
Kita punya 1,5 menit.
Ada dua poin utama bahwa betul ada perasaan ketidakadilan.
Selama ini termasuk untuk soal HRS.
Tapi itu sudahlah berlalu.
Yang penting kita menatap masa depan.
Kita harus guyup. Kita harus guyup. Ya.
Dua poin itu Anda komentari, 1 menit.
Catatan paling penting bahwa negara ini berdasarkan Pancasila dengan nilai-nilai dasar yang sangat mulia.
Pancasila itu menjadi pusaka dari pertemuan antara spiritualisme dan nasionalisme yang dibangun oleh seluruh suku bangsa di negeri ini.
Karena itu maka kalau kebencian kita kepada satu kaum.
Kaum dialamatkan.
Maka sesungguhnya kebencian itu kembali kepada diri kita.
Maka sejarah yang terjadi polarisasi ini tidak boleh lagi.
Kita sebagai pemimpin-pemimpin, sebagai opinion leader, bertanggung jawab untuk tetap memberikan suasana teduh ke bawah.
Dengan apa catatannya?
Hindari semua prasangka buruk.
Menghujat, mencacimaki, mengkafir-kafirkan orang.
Menyuruh orang bersahadat ulang dan seterusnya.
Itu tidak boleh lagi terjadi.
Kenapa bisa begitu?
Karena kita sedang membangun sebuah negara yang besar.
Dengan visi besar Indonesia yang dibangun oleh Presiden Jokowi.
Kalau masih ada komentar komentar seperti ini bermunculan mewakili kubu yang tidak senang dengan proses rekonsiliasi ini.
Ini bisa mengganggu.
Enggak ada, enggak ada.
Suruh aja Andre urus mereka.
Oke, saya akan mengurus Anda berdua karena durasinya sudah habis.
Kita urus nanti di warung kopi di depan.
Bukan bagi-bagi jabatan.
Itu inti pertemuan Pak Jokowi.
Inti pertemuan Jokowi dan inti pesan Andre Rosiade hari ini.
Tidak ada makan gratis.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada kalimat di depan, kalimat di belakang, dan kalimat tengah tadi yang kompromi kompromi.
Itu tadi ya.
Oke, Bang Ali, terima kasih Bang Ade.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Cuma Ali Mokhtar Ngabalin yang katanya ahli semiotik yang tahu apa pernyataan tadi yang agak di tengah-tengah tadi.
terima kasih bang bapak
Kami akan segera kembali usai jeda.